Young Entrepreneur Summit atau YES 2019 digelar pada Minggu siang di Gedung Sasana Budaya Ganesha, Bandung, Jawa Barat.
Bandung Yes 2019 bertujuan untuk mengembangkan potensi para pengusaha untuk memajukan ekonomi negara.
Para pembicara yang hadir dalam Bandung Yes 2019 merupakan para entrepreneur yang dikenal oleh generasi milenial.
Seperti ada Ruben Onsu dengan usaha kulinernya, juga Ria Ricis sebagai konten kreator YouTube.
Mereka hadir memaparkan tentang pengalaman mereka sebagai entrepreneur.
Sementara itu hadir pula salah satu entrepreneur muda Indonesia sebagai pembicara utama Bandung Yes 2019.
Yaitu Sandiaga Uno yang memaparkan tentang menekuni passion sebagai salah satu kunci kesuksesan dalam dunia usaha.
Saya lihat potensi ya, ini ada produk tahu jegur, ada ini juga produk-produk luar biasa.
Ini milenial dari Bandung.
Menciptakan terobosan-terobosan, inovasi-inovasi, dan saya sangat mendukung.
Saya berharap ini menjadi potensi kita mengembangkan ekonomi kita, membuka lapangan kerja.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Wilam Nasution di Bandung, Jawa Barat.
Wilam, selamat sore.
Seperti apa jalannya Young Entrepreneur Summit yang digelar sepanjang hari ini, Wilam?
Di Sasana Budaya Ganesha ini memang berangsur-angsur para peserta yang hadir di Bandung Yes 2019 sudah mulai pulang seperti.
Karena acara tadi berakhir sekitar jam 4 dan dimulai pada pukul 1:30.
Selama itu kita diberikan penjelasan juga pemahaman oleh beberapa tokoh-tokoh entrepreneur seperti itu.
Seperti yang ada Sandiaga Uno menjelaskan mengenai pentingnya passion dan menekuni dunia usaha.
Dan dia juga berawal cerita dari betapa pentingnya Bandung sebagai kota generasi muda milenial.
Dan ini dibuktikan dengan banyaknya antusiasme hadirin yang datang di Bandung Yes 2019 di Bandung ini.
Sekitar 7.000 peserta dan ini tidak datang hanya dari Kota Bandung saja.
Tapi juga dari daerah sekitar Jawa Barat seperti Garut, Tasikmalaya, dan sekitarnya.
Dan tidak kalah menarik juga adalah pemaparan dari pembicara lainnya, ada juga Ruben Onsu.
Yang mengatakan bahwa hingga saat ini dia sudah memiliki 4.000 karyawan dalam usaha kulinernya.
Kemudian juga sudah membuka gerai di Hong Kong dan akan segera membuka gerai di Taiwan.
Ria Ricis juga dengan sebagai YouTuber yang memiliki 11 juta subscriber.
Dan kedua terbanyak di Asia Tenggara juga menyatakan bahwa salah satu kunci keberhasilannya untuk bekerja dalam dunia digital adalah.
Karena dia ingin membuktikan bahwa perempuan juga bisa sebagai.
YouTube creator dalam juga sebagai entrepreneur muda pada saat masa ini.
Dan jika melihat antusiasme dan saya juga berbicara dengan beberapa pengunjung.
Kebanyakan mereka masih mahasiswa atau baru memulai usaha dan ini menumbuhkan semangat seperti itu, Reinhard, bahwa.
Pada masa depan Indonesia bisa memiliki banyak pengusaha-pengusaha muda dan acara seperti Bandung Yes ini dibutuhkan.
Untuk memberi inspirasi pada anak-anak muda sebagai generasi penerus nanti untuk melanjutkan.
Untuk mendorong anak-anak muda terutama untuk menjadi entrepreneur seperti itu, Reinhardt.
Baik, terima kasih Wilam Nasution untuk informasi yang Anda sampaikan langsung dari Kota Bandung, Jawa Barat.